Bagi umat muslim di Australia, kini mendapatkan daging halal tidak lagi sulit.
Jadi jika Anda berkunjung ke kota Melbourne misalnya,
Anda dengan mudah sekarang mendapatkan atau menemukan sejumlah toko-toko penjual daging halal.
Sejumlah toko daging atau butcher di kawasan Sydney World.
Yang dikenal sebagai kawasan banyak imigran Timur Tengah.
Menjadi salah satu sentra makanan halal di Melbourne.
Daging halal di Australia tidak hanya dibedakan dari cara memotongnya saja.
Definisi halal justru dikembalikan kepada definisi secara syariat Islam.
Termasuk cara memperlakukan, membawa ternak, serta teknik memasaknya.
Dalam 5 tahun terakhir, permintaan akan kebutuhan daging halal di Australia pun meningkat dua kali lipat.
Tidak hanya masyarakat Muslim Australia saja yang menikmati daging halal ini.
Warga Australia yang biasa memakan sandwich berisi daging.
Jenis cold cuts atau daging yang sudah diolah dan siap makan.
Kini bisa menemukan produk daging sapi, ayam, bahkan kalkun yang halal di sejumlah toko daging.
Oke, langsung saja saya ajak Anda ke Melbourne, tapi via Skype ya.
Untuk lebih memahami ibadah puasa di kota Melbourne, Australia.
Sudah ada Ketua Young Indonesian Muslim Students Association atau YIMSA, ada Mujib Kufron.
Mujib, boleh dong bercerita dengan kita, ini sudah berapa lama tinggal di Melbourne?
Sudah berapa kali Ramadan di sana?
Yang sekarang ini lagi ketiga kalinya bulan puasa di Melbourne.
Oke, apa yang berbeda? Apa yang mungkin cukup cukup buat Mujib harus beradaptasi puasa di sana?
Bedanya banyak banget ya.
Kayak misalkan di sini nggak ada suara azan, di sini nggak sebanyak kayak di Indo ada banyak terawih.
Terus di sini juga kebetulan lagi musim dingin, jadi kita puasa di sini sambil dingin-dinginan gitu kan.
Oke, kalau ternyata memang sulit untuk ikut sholat taraweh.
Kayak kalau di Jakarta sholat tarawih pertama ini justru ramai di Istiqlal.
Di sana mungkin KJRI atau KBRI mengundang masyarakat Indonesia kah untuk sholat tarawih?
Atau seperti apa, Mujib?
Bener banget. Hari Jumat ini di KJRI juga ada acara buka bareng. Sekalian sholat tarawih berjamaah.
Cuman yang kayak tadi udah aku bilang kayak biasanya cuma ada di beberapa titik aja kalau buat kayak buka bareng, sholat tarawih kayak gitu-gitu.
Oke, 3 tahun terakhir Mujib, menu buka puasa atau sahur seperti apa? Apalagi kalau sekarang musimnya dingin begitu kan.
Mungkin akan lebih sulit mencari makanan untuk sahur.
Wah, susah banget ya. Apalagi kalau mau nyari takjil di sini tuh kayak nggak ada gitu.
Apa sih takjil di sana?
Takjil di sini paling kita kayak beli snack-snack atau semacam minuman-minuman manis gitu sih.
Karena nggak sama kayak di Indo kan. Kalau di Indo kayak ke 5 meter sekali pasti bisa ketemu makanan-makanan khas Indonesia.
Kalau di sini jarang banget.
Tapi kalau murid-murid di sana mungkin yang non Islam.
Atau berbeda negara begitu, menghadapi atau merespon, menyikapi umat muslim berpuasa di sana seperti apa?
Kebetulan umat muslim juga kalau dari student-student internasional juga banyak ya.
Jadi mereka udah kebiasa, mulai kebiasa ngelihat kayak orang-orang yang pakai hijab dan mereka juga kayak udah mulai tahu gitu loh.
Oh, ternyata mereka ada puasa, ternyata mereka ada namanya Lebaran dan sebagainya.
Jadi mereka tuh kita saling respect gitu satu sama lain.
Kalau kita lagi puasa, mereka menghargai kita, kita juga menghargai mereka.
Gitu sih.
Oke, berarti toleransinya nih berasa banget ya di sana.
Komunitas muslim di sana biasanya ada aktivitas apa nih kalau bulan puasa?
Ini kan masih lama nih ya, masih sekitar masih sebulan lagi begitu.
Biasanya ada buka puasa bersama atau mungkin seperti apa Mujib bisa diceritakan?
Kebetulan yang sekarang lagi banyak orang tahu itu yang tadi namanya Young Indonesian Muslim Student Association.
Itu salah satu organisasi orang Indo Islam yang lumayan besar.
Especially di bidang anak muda.
Nah, biasanya kita tuh bakalan ada acara semacam buka bersama di Konsulat Jenderal.
Itu biasanya kita ada sekitar 300 orang yang datang.
Terus kita ngumpul bareng, terus saling ketemu satu sama lain, saling sapa sama orang Indo.
Terus kita juga biasanya tuh ibaratnya bring home to Melbourne gitu loh.
Jadi kita ngambil tema-temanya serba Indonesia.
Dari makanan, terus kita nyediain takjil juga.
Bisa kita gitu.
Jadi menghilangkan rindu ya.
Iya, ngilangin rindu.
Ada makanan apa? Mungkin ada yang bawa rendang nggak sih?
Rendang, gorengan, kangen gak sih dengan makanan-makanan atau takjil kayak gitu?
Kayak gitu kangen banget sih.
Super kangen banget.
Makanya cuman nanti kita mau bikin semacam itu biar kayak wah, orang bisa nemuin itu di satu hari.
Semua makanan Indo ada di situ.
Tapi makanan halal di Melbourne khususnya ini mudah ya dicari?
Bisa dibilang mudah sih enggak juga, cuman enggak susah banget.
Seperti apa sulitnya?
Kebab ada di mana aja pasti kayak bisa nemu kebab.
Cuman kalau mau makanan yang semacam nasi goreng halal gitu, itu lumayan agak sedikit susah.
Jadi harus pilih-pilih restoran yang benar juga.
Biasanya dari diaspora negara lain gitu suka ada tukeran makanan antar negara juga nggak?
Kalau itu biasanya kita juga suka saling tukar makanan juga.
Kayak kita tukeran, oh makanan di sana dari Turki.
Kayak gini, atau makanan dari negara mana kayak gini.
Itu biasa kita ada juga kayak gitu.
Terus jadi kita saling kenal budaya satu sama lain juga.
Mujib, satu lagi, ini singkat aja mungkin.
Mujib pasti memantau lah ya situasi yang ada di Indonesia saat ini.
Sebagai diaspora di sana, sebagai mahasiswa di sana.
Pesannya apa untuk bulan Ramadan ini?
Kalau buat saya tetap semuanya jangan sampai keganggu.
Semoga puasanya juga lebih berkah di bulan Ramadan yang kali ini.
Dan saling meningkatkan tali persaudarannya gitu sama lain.
Mujib Gufron, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di Viral.
Ramadan.